Mami.
Loncat ya. Bisi ngegelinding.
Bu Endang sama Pak Rete tuh khawatir sama kalian. Katanya.
Ceritanya nanti aja di rumah. Sekarang kita pulang. Ayo cepetan, cepetan. Ayo pulang, ayo.
Kali. Apaan sih, Rafa?
Aku ambil boneka jelangkung ini dari.
Udah, kakak mau tidur.
Sekarang lingkungan emang.
Banyak manusia udah kayak setan kelakuannya.
Kalau manusia kayak setan, setan kayak apa dong?
Kami informasikan kepada Anda bahwa pelaku pencuri berlian belum berhasil ditangkap.
Udah nggak usah diberesin mejanya, nggak usah dicuci piringnya.
Biar ayah aja, kamu ngerjain PR.
Kalau gitu Bella masuk kamar dulu ya.
Bella mau ngerjain PR.
Ntar ayah periksa ya PR-nya ya.
Eh, geus bejaan nggak usah nyuci piring.
Masih beberes juga.
Bisa dicarek budak teh.
Bel, kan saya udah bilang.
Udah, biar ayah aja yang nyuci piringnya.
Kamu masuk kamar aja.
Ada hantu di meja makan.
Mirip banget sama kamu.
Aduh, tulungan.
Bella dong diem aja tuh.
Aduh, itu lihat.
Ayah itu siapa ya?
Ah, saya tahu.
Kamu hantu kan?
Ini baru Bella yang asli.
Bukan, Ayah, ini Bella asli.
Yang ayah peluk itu siapa?
Kamu itu Bella yang palsu.
Tolong aduh, dipegang tangannya. Aduh, aduh, tarik.
Aku buka mata, boneka jalangkung ada di samping aku.
Ih, serem. Iya, serem banget, Dam. Terus kamu ngapain, Dam?
Aku kabur ke kamar mami aku lah. Aku nggak berani di kamar sendirian. Tadi aku.
Nggak bisa tidur semalaman. Udah, Rafa, buruan kamu kasih jangkungnya ke Tommy biar kita nggak digangguin.
Boneka jelangkungnya. Ini pasti palsu. Aku ambil ini dari Angker Bata. Kamu bohong.
Wah, ini beneran. Ini palsu-palsu. Soalnya aku punya yang asli. Mana?
Jelangkung ini aku ambil dari angker bata kok. Kalau gitu kita tes saja. Yang
Nasi bisa manggil hantu. Bisa manggil hantu. Kenapa kamu takut ya?
Enggak, aku nggak takut kok. Udah kita buktiin. Ayo. Yuk.
Di sini ada pesta, jelangkung jelang set. Di sini ada pesta, jelangkung jelang set.
Datang gak dijemput, pulang gak diantar.